Kita ke informasi lain, tim Densus 88 meringkus 7 orang terduga teroris di dua wilayah di Sumatera Selatan.
Mereka diduga terkait jaringan Jemaah Ansarut Khilafah atau JAK.
Saat penangkapan, petugas menemukan pipa paralon yang diduga untuk merakit bom.
Satu bungkus penjernih air aluminium sulfat, dan beberapa buku jihad.
Pasca penggerebekan oleh tim gabungan Densus 88 dan Polda Sumsel,
Di salah satu rumah terduga teroris berinisial SP.
Di Jalan Petaling 1 Lorong Wakaf, Kelurahan Mariana, Kecamatan Banyuasin 1, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan, Rabu malam.
Petugas memasang garis polisi di sekitar rumah.
Sedangkan pemilik rumah dibawa ke kantor polisi bersama 6 orang pelaku terduga teroris lainnya yang ditangkap di lokasi berbeda.
Istri dan anak SP meninggalkan rumahnya.
Menurut keterangan warga setempat, keseharian SP berjualan jamu dan kemplang.
Ia baru satu bulan lebih mengontrak di rumah tersebut.

Kepada warga setempat berasal dari Jalan R. Sukamto, Lorong Masjid Kelurahan 8 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 2 Palembang.
Tujuh orang yang ditangkap diduga terkait jaringan Jemaah Ansor Khilafah.
Petugas turut mengamankan barang bukti dua unit ponsel.
Dua pipa paralon sepanjang 40 cm yang diduga untuk merakit bom.
Satu bungkus penjernih air aluminium sulfat, dan beberapa buku jihad.
Kapolda Sumatera Selatan mengatakan penangkapan ketujuh terduga teroris itu.
Sebagai antisipasi gangguan keamanan jelang perhelatan Asian Games.
Sekarang masih dalam proses penyelidikan.
Jadi sebagai sebuah upaya kita untuk melakukan langkah-langkah.
Jangan sampai sel-sel ini melakukan tindakan-tindakan yang apa namanya.
Mengganggu kenyamanan, ketentraman, kedamaian masyarakat Sumatera Selatan.
Khususnya Kota Palembang dan tentu Indonesia ya.
Barang bukti sendiri?
Barang bukti ada juga paralon ya, ada beberapa cairan kimia, buku.
Buku-buku tentang jihad, kira-kira begitulah ya.
Saat ini, 7 orang yang ditangkap sedang menjalani pemeriksaan di markas Densus 88.
Dan akan dikembangkan untuk menangkap jaringan pelaku lainnya.
Hanif Kairandi, Banyuasin.